Mengawali tahun 2019, pertanian Indonesia langsung menggenjot ekspor komoditas hortikultura.
Seperti sayuran dan buah-buahan ke sejumlah negara seperti Singapura, Brunei Darussalam, dan Hong Kong.
Nilai ekspor hortikultura Indonesia pada tahun 2018 cukup membanggakan, yaitu mencapai 5,69 triliun rupiah.
Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman Kamis siang secara resmi melepas ekspor lebih dari 10 ton komoditas pertanian.
Di Lembang, Bandung Barat.
Beragam jenis sayuran dan buah-buahan dihasilkan oleh budidaya para petani Lembang.
Diekspor ke sejumlah negara seperti Singapura, Brunei Darussalam, dan Hong Kong.
Ekspor pertanian ini diberangkatkan menggunakan kendaraan truk melalui Pelabuhan Tanjung Priok.
Nilai ekspor hortikultura Indonesia pada tahun 2018 mencapai 5,69 triliun rupiah.
Dan ada yang menarik, mungkin.
Sulit ditemukan lagi dalam sejarah pertanian.
Biasanya menggerakkan inflasi 1, 0,1, 0,5 saja sulit.